Pelaksanaan haji di tahun ini bersamaan dengan musim panas di kota Mekah dan juga Madinah.
Pusat Kesehatan Haji Kementerian Kesehatan meminta jemaah calon haji untuk menjaga kesehatan dari risiko dehidrasi.
Ya, selain itu mereka juga diminta agar selalu menggunakan alat pelindung diri yang telah disiapkan pemerintah saat bepergian.
Suhu kota Mekah saat ini tercatat antara 41 sampai 42 derajat Celcius.
Suhu panas terasa menyengat antara waktu zuhur hingga asar waktu setempat.
Berdasarkan pantauan, perubahan cuaca juga terjadi di Madinah yang berkisar 26 derajat Celcius pada pagi hari.
Suhu diperkirakan mencapai 41 derajat Celcius pada sore hari.
Sementara itu pada puncak ibadah haji pertengahan Agustus nanti, suhu diperkirakan bisa mencapai 43 derajat Celcius.
Pusat Kesehatan Haji Kemenkes meminta jemaah calon haji untuk selalu mengkonsumsi air minum yang cukup.
Mereka juga diminta selalu menggunakan sandal, payung, masker, tas, dan juga penyemprot air.
Water spray. Berdasarkan laporan Puskes Haji hingga Sabtu 21 Juli, sudah ada 41 orang yang berobat di Klinik Kesehatan Haji Indonesia di Madinah.
Tiga di antaranya dirujuk ke Rumah Sakit Arab Saudi dan 4 lainnya masih dirawat di klinik. Saya berpesan kepada seluruh jamaah haji Indonesia.
Begitu tiba di Bandara Madinah maupun Jeddah, langsung menggunakan semprotan airnya. Langsung disemprot, kemudian diisi dengan air minum. Ini sangat menyegarkan dan bisa menghindari dari dehidrasi dan heat stroke.
Yang seperti ini harus dibawa terus ke mana pun jemaah haji itu pergi.
Karena akan diisi dengan air zam-zam atau air lainnya yang bisa diminum dan berguna juga disemprotkan ke wajah.